Beberapa waktu lalu usai pertemuan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto dengan
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono di Cikeas, Bogor, Jawa Barat muncul.
Isu Golkar pepet koalisi perubahan. Hal ini sempat disampaikan oleh Sekretaris Jenderal.
Partai Keadilan Sejahtera, Abu Bakar Al-Habsyi, bersyukur bila nantinya Golkar bergabung dengan
Koalisi Perubahan. Diketahui Koalisi Perubahan untuk Persatuan yang terdiri dari tiga partai.
Yaitu Nasdem, Demokrat, dan PKS mengusung Anies Rashid Baswedan sebagai calon presiden pada
Pemilu 2024. Juru bicara Demokrat Herzaki Mahendra menegaskan siapa pun partai yang ingin masuk.
Koalisi Perubahan harus memenuhi syarat yang sudah tertulis dalam piagam perubahan. Dalam
Piagam tersebut tertulis capres yang diusung oleh Koalisi Perubahan adalah Anies Rashid Baswedan.
Serta 5 poin syarat cawapres yang akan mendampingi Anies. Sudah tegas.
Yang jelas sebenarnya kita pedomannya adalah piagam perubahan saja. Piagam perubahan itu kan merupakan
Kesepakatan dari tiga partai politik inisiator Koalisi Perubahan. Kami ini terbuka, koalisi ini.
Terbuka dengan siapa pun, partai mana pun yang ingin bergabung selama memiliki cara pandang.
Memiliki semangat, memiliki platform yang sama, yaitu memperjuangkan perubahan dan perbaikan.
Termasuk dengan teman-teman Golkar. Juru bicara Partai Keadilan Sejahtera PKS juga menegaskan hal yang sama.
Lima syarat cawapres yang akan mendampingi Anies harus dipenuhi. Salah satunya adalah memiliki tingkat
Kerentanan politik yang rendah. Jadi ada 6 waktu poin di dalam koalisi perubahan, ada 5 syarat.
Untuk cawapres, kriteria cawapres, dan itu menjadi patokan bagi kita. Dan saya yakinkan insya Allah.
Koalisi Perubahan untuk Persatuan memang solid ya, dan kita akan menyampaikan.
Tahap demi tahap proses koalisi yang kita bangun, proses kampanye yang akan kita lakukan. Dalam piagam.
Perubahan juga menegaskan memberi mandat kepada calon presiden untuk memilih calon pasangannya.
Anies juga mengatakan nantinya dalam pemilihan nama cawapres, ia akan berkonsultasi dengan tim.
Kecil yang sudah dibentuk dari perwakilan tiga partai koalisi perubahan untuk persatuan.
Bella Mulahela, Baramaestro, Jakarta.